Lagi. Ada yang habis nih, ini, ambil nih. Allahu Akbar. Gunting kuku niban kutu.
Hancur hatiku melihat kalian seperti itu.
Pak Ade itu pakai HMB ya? Apa tuh HMB? Helm model baru.
Apaan tuh? Helm bau pesing. Ulala.
Malah ketawa lagi. Balik ke kamar. Kamar mana, Ustaz? Kamar.
Mau ngajak tos? Nanti udah selesai baru kita tos. Bukan itu. Haikal, mau kabur lagi kamu ya?
Nggak bisa, nggak bisa. Ini Dodot, Pak Ustadz. Dodot? Eh, jangan bawa-bawa temen. Hah? Kalau mau melakukan kesalahan,
Jangan jual sama temen. Beneran ini udah usah. Ulala. Suaranya sih agak beda ya, Pak De ya.
Menurut Pak De gimana? Itu Dodot, Pak Ustadz. Tadi kan saya mau ngomong, itu Dodot. Ini Dodot, Pak Ustadz. Ulala. Beneran Dodot? Iya.
Nyalain mercusuar sambil pakai helm. Kamu ngapain keluar malam-malam? Dodot kebelet, Pak Ustadz.
Lah, Pak Ustadz sama Pak De ngapain di sini?
Maaf ya, Dot ya. Pade nggak tahu. Pade pikir Haikal. Haikalnya di mana? Di dalam, Pak De. Yang benar. Iya. Benar. Iya. Ya udah, kalau gitu Pak Ustadz mau cek dulu apakah benar Haikal ada di dalam. Takutnya kalian kerjasama nih. Kalau Haikalnya ada, udah Pak Ustadz pastiin, baru kamu.
Boleh pipis ya. Alhamdulillah.
Juga. Kalau ke masjid masa pakai kaki kanan bukan kaki kiri.
Walah, dia ngigo. Tapi ngigonya bagus. Tentang kebaikan.
Anak buang angin baunya nggak seberapa, perihnya. Kayak kena merica.
Udah kebelet nih, Pak De.
Anak-anakku semuanya, para
Santriwan dan santriwati, kita hari ini akan mentadaburi alam kembali dengan cara bercocok tanam ya.
Kita bisa mentafakuri nikmat makan kita sehari-hari dengan cara bercocok tanam ya. Siapa yang tahu?
Apa yang kita makan itu terbuat dari apa?
Beras itu dari apa?
Padi itu siapa yang menanam?
Makanya di sini nanti kalian akan belajar menjadi seorang petani.
Yang bekerja keras sehingga kita bisa menikmati hasilnya ya.
Kalian mengerti semuanya?
Mengerti, Pak Ustadz.
Pokoknya nanti kita akan mempelajari banyak hal.
Dari mulai bertani, bercocok tanam, dan lain-lain ya.
Dari situ kalian bisa mempelajari banyak hal ya.
Yang kalian ambil semuanya ya.
Terutama tentang alam.
Mengerti.
Ya udah, sekarang kalian ganti baju.
Habis itu jangan lupa bawa alat-alat untuk bercocok tanam.
Memangnya ada acara bercocok tanam hari ini?
Setahu Umi sih nggak ada, Bah.
Mungkin ini inisiatif dari Ustaz.
dan dari ustaz
Juga Ustazah Nurul, Bah.
Untuk bantuin Abah yang sudah gagal panen.
Tapi sudahlah, Bah.
Kegiatan mereka juga positif.
Ya, hitung-hitung belajar.
Untuk para santri.
Belajar bertani, Bah.
Jadi gimana, Pak Kiai?
Jadi jual tanahnya ke saya.
Biar saya bangun rumah di situ.
Bermanfaat buat warga yang butuh rumah.
Berkali-kali kan saya sudah bilang.
Bahwa sawah saya itu nggak dijual.
Karena itu sumber penghasilan bagi keluarga.
Dan para santri-santri.
Kunanta yang kurang mampu.
Pak Kiai ini masih kolot pikirannya.

Sudah nolak tawaran dari saya.
Kalau dipanggil itu yang cepat.
Kalian harus awasi perkembangan sawahnya itu.
Kiai Amin itu keras kepala.
Dia pasti tanaman lagi sawahnya.
Yang mesti kalian lakuin?
Kalau ngerti ngapain masih di sini?
Peralatan semua.
Depan.
Bocah ngapa ya?
Ih, lepasin apa?
Lepasin enggak?
Lepasin nggak, Sobri?
Aduh, ini kaki korek.
Aku, Indra sama Adi tuh ditugasin sama Ustadz Musa buat jagain kamu.
Sekarang aku mau ngambil pacul doang.
Dan sekarang aku nggak bawa tas dan nggak mau kabur.
Sobri, Hadi, Indra, kan udah dibilangin.
Jangan berburuk sangka.
Karena berburuk sangka itu nggak bagus.
Yang jelas aku di sini itu disuruh Ustadz Musa buat jagain kamu.
Sejak kapan orang percaya kalau kamu itu gak mau kabur?
Hasan, Hasan, kita pindah yuk.
Jadi cara penanamannya itu kita sambil mundur, bukannya sambil maju.
Nah, tanam lagi, mundur lagi.
Nah, kasih jarak padinya.
Dikit-dikit, jangan langsung banyak.
Padinya dikasih jarak ya, jangan lupa dikasih jarak.
Pegang aja terus lebaran.
Liatin.
Buku niban kutu.